Kualitas udara di Jakarta semakin mengkhawatirkan.
Salah satu penyumbang emisi terbesar adalah kendaraan bermotor yang membanjiri ibu kota.
Solusi yang ditawarkan di antaranya memperbaiki kualitas udara Jakarta.
Dengan memperkenalkan kendaraan berbahan bakar listrik.
Pemerintah sudah meminta beberapa universitas negeri di Indonesia.
Mengembangkan kendaraan berbahan bakar listrik sejak 2000.
Salah satunya adalah Universitas Indonesia yang mengembangkan purwarupa bus listrik.
Penggunaan bus ini diharapkan bisa ikut menyumbang perbaikan kualitas udara di Jakarta.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta meminta PT Transportasi Jakarta.
Mengkaji penggunaan bus listrik sebagai angkutan Transjakarta.
Hal ini diungkapkan Wakil Gubernur DKI Sandiaga Uno ketika meninjau purwarupa bus listrik buatan UI.
PT Transportasi Jakarta saat ini sudah mulai mengkaji penggunaan bus listrik.
Bersama tim desain bus listrik UI dan menilai apakah bus tersebut.
Dapat beroperasi laiknya bus Transjakarta berbahan bakar minyak. Jadi bis listrik akan menjadi feasible, akan menjadi layak untuk dioperasikan ketika biaya operasionalnya bisa lebih efisien.

Namun tingkat kenyamanan tidak boleh berkurang.